Kita ke informasi lain, koleksi satwa di Kebun Binatang Bandung bertambah dengan lahirnya seekor anak harimau benggala betina bernama Donggalah.
Nama Donggala dipilih sebagai pengingat adanya bencana gempa bumi dan tsunami di kawasan Donggala, Sulawesi Tengah pada akhir bulan September 2008.
Kebun Binatang Bandung memiliki koleksi satwa baru, yaitu seekor anak harimau benggala betina.
Anak harimau ini lahir pada tanggal 22 Agustus 2018.
Hasil perkawinan dari harimau benggala jantan bernama Shah Rukh Khan dan harimau benggala betina bernama Sila.
Nah, anak harimau berusia 47 hari ini diberi nama Donggala sebagai salah satu pengingat akan terjadinya bencana gempa bumi dan tsunami di Sulawesi Tengah, salah satunya di daerah Kabupaten.

Nama Donggala diberikan oleh Wali Kota Bandung, Oded M. Danial, saat menengok keadaan anak harimau ini.
Akhiran ah ditambahkan oleh Oded sebagai petunjuk bahwa anak harimau ini berjenis kelamin betina.
Donggala lahir dengan berat sekitar 900 gram.
Saat ini beratnya sudah mencapai 3,3 kg.
Meski dinyatakan sehat, Donggala masih berada di bawah observasi tim dokter hewan di Kebun Binatang Bandung.
Dan belum bisa diperlihatkan secara bebas.
Bebas kepada para pengunjung.
Masih di ruang nursery, jadi kita pantau terus.
Mulai dari berat badan, nafsu konsumsi untuk susu, kemudian temperatur juga kita pantau terus.
Kalau perawatannya nanti gimana tuh si harimau Damara ini dari kecil sampai gede nanti gimana? Untuk saat ini kita belum bisa untuk didisplay di luar, jadi untuk sekitar 1 tahun masih di dalam nursery.
Para pengunjung yang sempat melihat Donggala mengaku senang melihat tingkah pola anak harimau yang lucu ini.
Bagus aja lah.
Ya lucu, sekarang kurang sih.
Iya, kurang rame.
Kalau dulu mah memang ya.
Kehadiran Donggala semakin menambah koleksi harimau di Kebun Binatang Bandung.
Yang saat ini memiliki 5 ekor harimau Benggala dan 4 ekor harimau Sumatera.